Seorang wanita warga negara Indonesia ditemukan meninggal di Sungai Dangkal, Sydney pada Kamis waktu setempat.
Polisi sudah menetapkan satu tersangka atas kasus pembunuhan ini, Miming Listiani ini.
Ditemukan tewas di tepi sungai Parramatta, Australia.
Ketika menemukan Miming, polisi mendapati sosok pria yang belakangan diketahui bernama Kantahli berada di dekat TKP.
Kantahli sempat dipenjara 2007 terkait keterlibatannya dengan sindikat narkotika Bali Nine.
Polisi masih melakukan pengembangan kasus ini.